Kekayaan fantastis mantan pejabat pajak Rafael Alun Trisambodo dikorek-korek KPK. Rafael.
Menjalani pemeriksaan di Gedung Merah Putih pada Rabu untuk mengklarifikasi harta kekayaannya yang
Mencapai 56 miliar rupiah lebih. Usai menjalani pemeriksaan selama 7 jam, Rafael menolak.
Memberikan keterangan pemeriksaan yang baru ia jalani. Salah satu kepemilikan harta Rafael yang
Menjadi sorotan adalah mobil Jeep Rubicon. Meski kerap dipamerkan anak Rafael di media sosial,
Menurut KPK, mobil kalangan borjuis ini bukan milik Rafael karena sudah dijual. Tidak hanya itu, sepeda
Motor gede yang juga kerap ditunggangi anak Rafael tidak jelas kepemilikannya. Itu alamat.
di dalam gang jadi kita pikir ini tidak mungkin dia punya itu tapi barusan di
klasik ini tidak mungkin dia punya itu tapi barusan di klasik ini tidak mungkin dia punya itu tapi barusan di
Klarifikasi ke yang bersangkutan itu memang bukan atas nama yang bersangkutan, tapi atas nama kakak yang.
Bersangkutan. Jadi dari yang di gang lantas dia beli, dia jual lagi ke kakaknya. Menurut KPK, laporan harta
Kekayaan Rafael masuk dalam kategori layak diperiksa. Meski begitu, KPK mengakui belum bisa.
Menelusuri sumber kekayaan Rafael dalam sekali pemeriksaan. Proses klarifikasi ini bukan hanya
Sekali, saya pastikan bukan hanya sekali, karena kalau dia masuk yang kita sebut outliers gitu ya.
Entah hartanya naik tinggi, entah utangnya naik tinggi, itu pasti kita tidak terima laporannya.
Seketika gitu. Jadi kita tahan, lantas kita lihat lagi, masuklah dia ke pemeriksaan. Nah, jadi yang
Bersangkutan ini sebenarnya masuk di outliers, adalah kita periksa. Meski terindikasi dugaan pencucian uang,
Rafael Alun hingga kini masih berstatus pegawai Direktorat Jenderal Pajak.
Kementerian Keuangan menolak surat pengunduran Rafael dengan alasan masih dalam proses pemeriksaan KPK.
Diketahui Rafael sebelumnya telah mengajukan pengunduran sebagai PNS sejak 24 Februari lalu setelah putranya terseret kasus penganiayaan.
Maka pegawai yang sedang di dalam proses pemeriksaan tidak dapat mengundurkan diri.
Karena itu, pengajuan pengunduran diri Saudara RAT ditolak.
Terkait dengan harta kekayaan yang bersangkutan yang muncul dan tampak di media sosial dapat kami sampaikan sebagai berikut.
Mobil Rubicon, Land Cruiser, motor Harley Davidson, motor Yamaha, motor BMW putih diakui oleh saudara RAT sebagai bukan milik dia.
Selain kendaraan mewah yang kerap dipamerkan putranya.
Sebuah perumahan elit di Sulawesi Utara diduga juga milik Rafael.
KPK mengaku menghadapi kendala untuk menelusuri harta kekayaan Rafael yang ada di Yogyakarta.
Dalam satu kesempatan, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut kekayaan anak buahnya tidak masuk akal.
Tim Liputan CNN Indonesia.